Badan Pemenangan Nasional pasangan Prabowo Sandiaga mendukung langkah penegak hukum mengusut penyebaran berita hoax surat suara tercoblos.
Tim Prabowo Sandi juga menegaskan cuitan Andi Arief soal berita 7 kontainer surat suara tercoblos adalah pendapat pribadi, tidak mewakili Badan Pemenangan Nasional.
Juru bicara pasangan nomor urut 2, Ferry Juliantono, mengakui Badan Pemenangan Nasional telah mengirimkan tim untuk mengecek berita tentang 7 kontainer surat suara tercoblos di Pelabuhan Tanjung Priok. Pidato. Pidato, kalau debat kan
Badan Pemenangan Nasional Paslon nomor urut 2 mengimbau masyarakat berhati-hati menerima informasi di media sosial sebelum tervalidasi kebenarannya.
Menurut Ferry, BPN Prabowo Sandi mendukung agar Andi Arief menjelaskan isi cuitannya agar tidak menimbulkan persepsi berbeda di publik.
Badan Pemenangan Nasional menanggapi informasi tersebut, kami langsung melakukan pengecekan di lapangan dan kemudian ternyata.
Informasi tersebut tidak benar dan kemudian ya kita tidak mengeluarkan pernyataan resmi.
Tetapi ini apa namanya, kalau cuitannya Pak Andi Arief, sebenarnya Pak Andi Arief juga cuitannya kalau tidak salah redaksinya itu adalah juga meminta tolong dicek gitu kebenarannya.
Jadi ya kalau semua pihak kemudian melakukan pengecekan ya.
Sebenarnya ya ada baiknya juga.
Dan bagi Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, informasi-informasi yang seperti ini perlu untuk kemudian harus dicek dulu kebenarannya.
Dan kemudian apabila itu tidak benar, itu harus disampaikan bahwa informasi tersebut tidak benar.
Tetapi kalau kemudian informasi ini benar setelah terjadi pengecekan, itu kan juga menjadi masukan bagi pihak-pihak penyelenggara maupun pengawas.